PT KCIC mengaku uji coba kali ini menggunakan Comprehensive Inspection Train.
Artinya, uji coba sekaligus mengecek aliran listrik pada rel, sistem sinyal, jaringan telekomunikasi, dan fasilitas operasinya, salah satunya stasiun.
Perjalanan KCJB juga secara bertahap akan ditingkatkan kecepatannya hingga mencapai kecepatan teknis maksimalnya 380.
Selain uji coba kereta,
Pembangunan stasiun juga dikebut, seperti yang terlihat di Stasiun Halim, Jakarta pada Rabu.
Stasiun kereta cepat Halim ini merupakan stasiun penghubung antara Jakarta dan Bandung.
Diharapkan dari stasiun Halim ini akan terintegrasi dengan moda transportasi seperti LRT, Transjakarta, dan juga Tol Jakarta Cikampek.
Thanks.
Akan terintegrasi dengan LRT Jabodebek, Transjakarta, dan Tol Jakarta Cikampek.
Nantinya, para penumpang KCJB bisa menaiki LRT sebelum atau setelah mereka melakukan perjalanan dari atau ke Bandung.
Stasiun terdiri atas tiga lantai.
Lantai pertama untuk lalu lintas keluar masuk penumpang.
Lantai 2, ruang tunggu serta area komersial.
Dan lantai 3 sebagai area peron.
Bocoran tarif tiketnya udah ada belum?
Saat ini masih dalam pembahasan dengan Kementerian Perhubungan berapa tarif yang akan ditawarkan kepada masyarakat.
Selain Stasiun Halim, nantinya kereta api cepat juga akan melewati tiga stasiun lain.
Yakni Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan juga Stasiun Tegaluar di Kabupaten Bandung.
Rencananya, kereta api cepat Jakarta-Bandung akan diresmikan Presiden Joko Widodo.
Pada 18 Agustus 2000.
Tim Liputan CNN Indonesia.